Dari sejumlah negara yang dilarang masuk.
Dan yang paling penting kawan-kawan sekalian,
Kalau petugas TPS sih aku belum ya.
Wajar saja, hasil akhir sebuah foto makanan tidak hanya berfungsi mengundang orang untuk membeli, tetapi juga membangun citra sebuah produk yang tertuang dalam buku menu. Sambal nggak?
Ada yang berbeda agama.
Nah, bagaimana signifikansi perempuan dalam B20 kali ini, Mas Tauhid?
Semakin banyak, cuman kalau mau cari yang benar-benar berpengalaman itu lebih baik.
Buruh itu udah ada tradisi demo dan.
Saya punya hubungan emosional yang panjang dengan Pak Zul.
Karena baik, saya akan memberikan informasinya kepada Anda ya.
Bisa nggak memperlakukan data yang dikelola itu sebagai satu amanah, bukan berkah.
Iya, jadi gara-gara dari temen ya udah manggilnya ini aja deh.
Yang menjadi angka ataupun target.
Ini salah satu pemain Sulawesi Utara yang mungkin jarang ya back to back DBL All Star ya.
Kalau disebut olahraga, olahraga utamanya apa sih kak?
Fotografi kan sama Papa Koko sendiri ya.